Raya memang perempuan yang baik.
Gue gak boleh sakitin dia.
Dia bener-bener udah ngerubah hidup gue.
Lindungi kami ya Allah.
Tenang, Bah, tenang, aman. Kumaha, kumaha, kumaha.
Si Neng sendiri yang larang si Kemot masuk ke kamar. Aduh. Jadi aman.
Si Kemot sekarang nunggu di ruang tamu.
Budak orok abah yang paling bager pisan.
Raya kumaha si Neng Raya cenah mau ngambil rapot.
Tapi jam segini belum keluar-keluar.
Ya sudah atuh, tinggal ku Abah sana.
Eh, saya kan lagi pura-pura manesia.
Mending kamu aja yang nanya, sok.
Tapi ingat.
Udah, saya ke sana, saya bilang.

Sudah, tunggu di sini.
Kalem, kalem, kalem.
Sardung mau nanya gitu.
Kalem, si Sardung mah kan suka bercanda.
Tapi heureuyna ngareuwasan atuh.
Enak atuh di sportin jantung.
Mau ambil rapot jam sabaraha ke sekolah teh?
Itu paling ntar siangan aja, Om.
Nih Neng lagi beres-beres dulu sekalian.
Jadi kalau misalkan nanti udah beres bagi rapot.
Tinggal berangkat ke Bandung.
Ya sudah kalau begitu.
Om. Kan? Wah, ganggu.
Itu ah.
Ya henteu atuh, piraku saya tega.
Ya, tapi heureuyna teu bina-bina.
Kira-kira mana?
Saya takut semua terbongkar.
Moal, bukan.
Ya pokoknya jangan sampai terbongkar.
Sampai Neng balik ke Bandung.
Jadi mau ngambil rapot jam berapa?

Neng Raya teh ngambil rapotnya siang.
Tadi teh lagi beres-beres baju buat siap-siap ke Bandung.
Kalau sudah ambil rapot dari sekolahan.
Ciao, langsung berangkat ke Bandung.
Cakep. Gitu, Bang.
Ya.
Bang.
bukannya kamu jualan channel
Sini bukannya.
Kamu jualan cendol?
Siapa yang jualan cendol, Abah?
Aku ke sini mau jemput Raya.
Mau nganterin Raya ke sekolah buat ambil rapot.
Ngapain kamu jemput si Neng Raya?
Memangnya kamu tidak ngambil rapot juga?
Saya ngambil rapot juga sih, Bah.
Tapi nanti siangan setelah dari Raya aja.
Lagian orang tua saya juga ada waktunya.
Masih lebih siang lagi nanti, Bah.
Neng Raya teh lagi di kamar.
saya sembari dulu ya
Boleh, boleh, Kemot.
Boleh, Abah.
Tong malahan si Kemot pura-pura maneh sia teh ya.
Manusia manusia. Si eta rek masuk kamar si Neng.
Dang, tolong si Neng suruh jaga jarak aman.
Aku boleh bantuin kamu gak?
Udah gak usah, makasih.
Lagian udah mau beres.
Kamu mending tunggu di ruang tamu aja.
Gak baik lagian cowok masuk kamar cewek berduaan lagi.
Harusnya aku yang minta maaf.
yaudah aku tunggu di ruang depan ya
Kemot, bukannya kamu bantuin si Neng Raya di dalam
Iya, tadinya saya mau bantuin.
Ya kalau gitu Om Dadang gabung lagi sama si Abah di depan ya.
Oke, Om Dang.
Raya memang perempuan yang baik.
Gue gak boleh sakitin dia.
Dia bener-bener udah ngerubah hidup gue.
Lindungi kami ya Allah.
Si Neng sendiri yang larang si Kemot masuk ke kamar. Aduh.

Si Kemot sekarang nunggu di ruang tamu.
Si Neng teh bager pisan budak orok.
Ah, boga budak teh.
Bah, makanya ya sama Neng Raya.
Justru anak baik.
Yang banyak godaannya.
Setan teh nggak suka.
Semua yang namanya orang baik.
Si Abah.
Jadi kita teh harus selalu waspada.
Abah nyaho kalakuan setan.
Jangan-jangan Abah teh berteman sama setan.
Ya dulu kelakuan saya lebih dari setan, puas ya. Dicarekan wae. Eits, itu anak Black Cobra.
Jalanan. Jangan mimpi lo semua.
Kita nggak seharusnya ribut.
Karena kita ini adalah kawan.
Bukannya lu udah gabung sama anak jalanan?
Badan gue emang di sana.
Tapi hati gue enggak.
Dan gue bisa jadi mata-mata untuk kalian.
Lo semua dendam kan?
Sama anak warrior dan anak serigala.
Yang sekarang udah gabung jadi anak jalanan.
Dan bagaimana kalau gue jadi informan buat kalian?
Segampang itu gue bisa percaya sama lo.
Gue butuh penjelasan.
Sekarang lu jelasin.
Kenapa lu mau jadi mata-mata Black Cobra?
Biar gue bisa percaya sama lo.
Karena gue gak terima Haikal jadi ketua anak jalanan.
Dia udah gebukin gue.
Dan semestinya dia dapat hukuman.
Bukan malah dia diangkat jadi ketua.
Jadi lo tahu sekarang alasan gue.
Sekarang gue benci anak jalanan. Oke?
Black Cobra.
Ayo, Neng. Ding, dong.
Dung, bantuin saya ya. Temenin ke sekolah Neng ambil rapot. Siap.
Jaga jarak aman, Neng. Bahaya. Aduh. Tah, betul pisan. Kata Om Diding, seharusnya sih kalau
Orang belum muhrim tuh tidak baik katanya berduaan. Terus kalau Neng nggak dibonceng.
Ini dibonceng siapa? Dibonceng Abah gitu. Eh, Abah kan lagi amnesia, jadi tidak tahu jalan untuk
Sekolahannya bisa nyasar. Lagian emang Abah tahu gitu sekolah Neng di mana? Abah.
Tahu lah. Ya. Gus, gus, gus, bapak, Gus. Ada. Siapa ikut saya saja ya.
Terus bagaimana sih, Neng? Sebentar, saya punya ide, saya punya ide.
Oh, nah, ini sebaiknya Neng ya ditaruh aja di sini supaya aman. Jadi mengganjal, mencegah.
Saja. Aman pisan. Abah malu. Eh, Neng, malu mah sama Allah. Begitu. Betul pisan si Sardung teh.
Bagus. Itu belajar dari mana kamu? Ya, kieu tah pohoan. Maneh sia teh. Pan tadi Abah pernah bilang seperti
Kamu lulusan pesantren juga.
Sampai jumpa.